Sebentar lagi mau Ramadan.
Kita harus bersih-bersih musola.
Ya, tolong bantu-bantu.
Membersihkan WC-nya terutama ya.
Biar orang nyaman beribadah.
Beneran atuh manis, kangen.
Kamu gak kangen sama Aa?
Menurut Aa Aceng gimana?
Iya, emak teh nggak tahu atuh.
Oh, nggak tahu.
Berarti kangen ya sama Aa ya?
Kangen juga kan?
Gitu deh kira-kira.
Ya udah kalau gitu.
Emang mau ke mana, A?
Ya ke mana aja?
Makan bakso juga boleh.
Oke, kalau gitu nanti.
Sampai nanti ya cantik ya.
Bro, bro, ini kelasnya udah master, bro.
Jangan atuh, bro.
Nanti teh badan sama mukanya Aceng penuh nama-nama wanita dong.
Ada di sini waktu itu ada dua orang yang namanya Ati.
Ati, Ati tinggal dilanjutin ya.
Hati-hati di jalan.
Semangat bener bro ketawanya bro.
Ntar ada yang patah lagi, bro.
Ya kekecilan sih bro ya.
Motor aja mesti muter berapa kali nih, bro?
Kalian ke musola.
Sebentar lagi mau Ramadan.
Kita harus bersih-bersih musola ya.
Membersihkan WC-nya terutama ya.
Biar orang nyaman beribadah.
Ciyatinya ada, Kang?
Kamu teh dari mana?
Bersihin toilet, tempat wudhu, semuanya teh beres.
Sini atuh bantuin.
Bentarnya kagoknya sesuap.
Emangnya Ci Yati teh mimpi apa semalam?
Mau pukul saya.
Semalam dia menjerit.
Dia tidak mau cerita apa-apa.
Kang, maaf sebelumnya.
Boleh cucu ngobrol berdua sama Ciyati?
Kalau boleh cucu tahu.
Emangnya Ci Yati teh.
Diapain di sana?
Dianiaya bagaimana?
Saya nggak mau balik ke sana, Cu.
Ci Yati tenang aja.
Pak Mustaqim lagi cariin majikan yang baru.
Jadi Ciati teh gak perlu balik lagi ke majikan yang lama.
Kalau boleh cucu tahu.
Ada nggak luka-lukanya?
Kalau ada boleh nggak cucu lihat?
Barangkali perlu ke rumah sakit.
Bisa, Cu. Kita jalan.
Iya. Apa kabar, Sain?
Alhamdulillah sehat. Kerja di sini?
Kumaha Wa? Sehat?
Punten, Wak. Tadi teh pas ngeliat rumah gimana?
Jalan masuknya terlalu jauh katanya, Kos.
Rumahnya teh wah suka, Kos, tapi jalannya sempit.
Lo, gua punya mobil lebar.
Aduh, punten ya, Wak.
Nanti kalau saya dapat info lagi.
Saya kasih tahu sama Kang Aceng.
Oh iya, Kos. Punten ya kuncinya.
Kita mau jalan lagi sambil lihat-lihat rumah yang lain.
Kang Aceng sama Wasain gak makan dulu?
Ya, makan dulu atuh.
Nanti aja saya mau jalan dulu cari yang lain.
Rugi kalau nggak mampir. Masakannya teh enak pisan.
Aceng teh terserah bro aja. Kalau bro mau makan dulu ayo.
Mau langsung jalan juga hayu.